Aku juga gak tahu.
Kalau permasalahan ini.
Bisa sampai sepanjang ini.
Dan juga kamu tahu kan.
Aku ngelakuin ini terpaksa, sayang.
Kalau nggak aku lanjutin drama ini.
Ian bakal ketahuan.
Kalau dia udah nipu emaknya.
Ian nipu emaknya. Dok.
Bukan cuma Ian yang nipu emaknya.
Udah kamu pergi aja deh.
Kamu pergi aja ya.
Mau aku marah?
Enggak kan? Udah ya.
Kalau kayak begini.
Bener kata Boy.
Kebohongan bakal berakhir dengan keburukan.
Sekarang.
Gue akan luangin waktu lebih banyak buat Devi.
Gue akan curahin semua perhatian gue buat Devi.
Supaya Devi bisa makin lupa sama Chandra.
Jangan ganggu dia.
Ini dia nih, Bang nih. Kok gue? Ini, kagak. Ini.
Kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa kok.
Aku anterin kamu pulang ya.
Gak usah, gak perlu kok.
Nanti aku cari taksi atau bajaj aja.
Stella, Stella, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu nggak bisa jalan.
Mau kayak gimana cari taksinya?
Udah gak apa-apa kok, aku anterin.
Kok gak diangkat sih?
Bertukuk lutut mah itu artinya Abah kudu mengalah.
Kamu tuh yang ngajarin harusnya menang. Ah, kenapa?
Broding, dengekeun nya.
Kieu tah. Tah, tah, tah nya. Jadi kudu kuat.
Lamun kita kahanap lebih kuat, bisa menopang tubuh lebih kuat.
Bek bek. Tah, eta. Kardung, memang kamu bisa bela diri?
Saguru saelmu.
Tah Cimande na.
Udah sok lah.
Lamun aya nu dendam jeung urang.
Ayolah, jangan. Dung.
Kamu saja dong.
Yang muda mah.
Kudu mengalah sama yang tua.
Nah, kali ini saya kasih kesempatan yang muda.
kamu lah dung
Eh.
Kamu atuh dong. Enak saya mah nanti mendahului yang tua.
Telepon urang eta.
Kalau Abah.
Nggak datang.
Berarti Abah sudah.

Ya.
Mengancam orang tua.
Saya pasti datang. Tidak perlu diancam-ancam.
Demi Neng Orok mah saya rela mati.
Dengar kamu teh belagu.
Iya, budak ngora ngancam-ngancam saya. Wah, ah.
Si.
Dewek teh si.
Budak leutik buraung.
Pisan. Bawang pisan eta teh. Heeh.
Halo, Bah. Assalamualaikum.
Abah malam ini akan bertarung dengan Kobar.
Nanti malam, Bah.
Karena saya tidak betah melihat si Neng Raya sama-sama si Kobar terus.
Abah tenang aja.
Pasti doain Abah.
Dan Mondi yakin Abah pasti menang.
Insya Allah, amin.
Makasih ya, Kemot. Assalamualaikum.
Aku mau izin pulang hari ini.
Soalnya aku udah kangen banget sama Abah.
Besok saja ya.